Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo membebaskan terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Melalui pengacaranya yang juga Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra,
Presiden Jokowi membebaskan Ba'asyir karena alasan kemanusiaan.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang yang juga pengacara tim Jokowi Ma'ruf Amin.
Yusril Ihza Mahendra Jumat siang mendatangi lapas teroris Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk membebaskan terpidana terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Yusril mengatakan Presiden Joko Widodo meminta Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Ba'asyir dibebaskan dengan pertimbangan kemanusiaan karena usianya sudah lanjut dan kesehatannya membutuhkan perawatan khusus.
Kali ini saya datang lagi setelah kita melakukan pembicaraan dengan Presiden Jokowi.
Dan meyakinkan beliau bahwa sudah saatnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Dan Presiden yakin bahwa terdapat cukup alasan untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pertama-tama adalah karena pertimbangan kemanusiaan, mengingat usia beliau yang sudah 81 tahun.
Presiden Joko Widodo menyatakan keputusan itu diambil melalui pertimbangan panjang dan diskusi dengan sejumlah pihak.
Ini sudah pertimbangan lama, sudah pertimbangan sejak awal tahun yang lalu, pertimbangan lama Kapolri.
Kita, Menko Polhukam, dan dengan pakar-pakar, terakhir dengan Pak Prof. Yusril Ihza Mahendra.
Pertimbangan kemanusiaan dan juga karena yang berkaitan dengan perawatan kesehatan.
Ba'asyir pun mengaku bersyukur atas pembebasan dengan kesepakatan yang telah disetujui bersama pemerintah pada Jumat siang.
Bersyukur pada Allah kalau memang Allah.
Nanti mengizinkan.
Bisa jadi bersyukur pada Allah dan kita doakan Pak Yusril supaya diberi pahala yang banyak. Izin ya.
Pembebasan Abu Bakar Ba'asyir dari Lapas Gunung Sindur harus ditunda selama 5 hari.
Meski atas perintah Presiden, pihak lapas menyatakan akan mengeluarkan Ba'asyir dari sel jika mekanisme surat keputusan Kemenkumham resmi diterbitkan.
Penundaan ini juga dilakukan atas permintaan Ba'asyir untuk mengemas barang.
Sebelumnya Abu Bakar Ba'asyir pernah menolak kesepakatan bebas yang ditawarkan pemerintah pada akhir tahun lalu.
Perundingan kedua pihak tak mencapai kesepakatan.
Padahal Ba'asyir memiliki hak bebas tanpa syarat karena telah menjalani 2/3 masa tahanan.
Abu Bakar Ba'asyir menjalani hukuman 15 tahun sejak 2010 karena dinyatakan terlibat kasus terorisme.
Selain alasan kemanusiaan, pemerintah membebaskan Ba'asyir sebagai bukti tidak ada kriminalisasi terhadap ulama.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.